Tapi juga yang cara bikin kinclong itu selain pakai perhiasan juga olahraga.
Olahraga juga ya, jadi body juga harus diinvestasi ya.
Ini juga kita memiliki informasinya tentang olahraga di mana acroyoga.
Ini bukan lagi hal baru di Indonesia dengan dasar gerakan yoga ditambah dengan pose akrobatik.
Menjadikan gerakan acroyoga lebih menarik perhatian.
Tapi memang katanya sih acroyoga ini kan susah.
Tapi sebenarnya sih enggak ya.
Karena juga acroyoga bisa atau ramah dilakukan untuk anak.
Gerakan akrobatik ini mungkin terlihat familiar.
Ingatkan, anak kecil sering kali meminta untuk diterbangkan oleh orang tuanya.
Termasuk dalam gerakan yoga, acroyoga memadukan yoga, akrobat, dan terapeutik.
Acroyoga pada dasarnya dilakukan secara berpasangan untuk melakukan pose akrobat.
Meski terlihat sulit, anak-anak dapat melakukan gerakan ini dengan aman dan nyaman.
Berbeda dengan gerakan untuk dewasa, pada acroyoga untuk anak-anak dimodifikasi agar lebih mudah, sederhana, dan yang terpenting menyenangkan.
I discovered there is not only something really beautiful for grown.
tapi juga untuk anak anak terutama untuk berbagi dengan ibu bapa
It's beautiful to see how the relationship builds around play.
Tantangan melakukan acroyoga anak biasanya ada pada body awareness.
Misalnya sebagai flyer sering kali mereka masih kaku.
Namun hal ini dapat dilatih dengan guru pendamping serta kemauan dari anak dan orang tuanya.
Untuk mengeksplor gerakan acroyoga bersama-sama.
Dari judulnya sih Acro Flow Yoga, jadi kan memang itu ada yang kayak dinaikin.
Terus kan fun buat anak-anak.
Jadi mau nyobain.
Ini segar, maksudnya anaknya juga seru, senang.
Ini juga buat ngelatih dia punya strength sih, karena kan begitu diangkat dia harus stable, harus balance.
Rasa percaya dan menjalin komunikasi yang baik dalam acroyoga menjadi manfaat yang sangat baik untuk anak dan orang tua.
Tubuh anak-anak yang masih ringan juga mempermudah untuk melakukan acroyoga.
Dan yang terpenting, hal ini aman dilakukan untuk para pemula.